Maghfiratin wa ajrin karim. Ayah. Inna.
Itu suara Sahid. Iya, itu suara Sahid yang sedang mengaji.
Sepertinya ada masalah.
Selama beberapa hari ini.
Saya selalu terfikir dan terbayang wajah orang tuaku.
Apa mungkin ini dikarenakan dosa-dosaku kepada mereka?
Bagaimanapun juga restu dari orang tua itu sangat diperlukan.
Untuk mendapatkan restu dari Allah Subhanahu wa.
Sebaiknya pulanglah kamu ke Tuban.
Mintalah restu kepada kedua orang tuamu.
Aku benar-benar tidak menyangka.
Sahid bisa menggetarkan.
Dinding kadipaten ini dengan air.
Sesuai dengan kebutuhan.
Bahkan suara Sahid yang sedang mengaji.
Bisa menyelamatkan kita.
Aku bisa membanggakannya.
Di depan adipati yang lain.
Mantep tenan baca Qurannya.
Aku sampai ketiduran tadi malam.
Wah, bikin saya jadi merinding.
Suaranya itu loh merdu.
Orang-orang yang beriman.
Maka hatinya akan bergetar.
Ada nikmat keimanan di dalam hati paman.
Tapi sekarang itu.
Kayaknya beda gitu loh, Mas.
Iya, lebih berwibawa gitu loh, Mas.
Pasti Kanjeng Adipati di rumah.
Nyesel ngusir Mas Said dari rumah.
Apa tuh, Sam?
Kamu tuh jangan bikin sedih.
Ngomongnya itu dijaga.
Aku juga berencana.
Untuk kembali ke Kadipaten.
Dan bertemu dengan ayah ibu.
Ini ndak salah, Mas Sahid.
Nanti kalau dimarahi sama Kanjeng Adipati.
Yang kita lakukan.
Apalagi jika kita bersalah kepada orang tua.
Ridho Allah bersama dengan ridho orang.

dari korban muda
Kanjeng Sunan, Kanjeng Sunan. Iya. Assalamualaikum.
atau orang orang diceritakan
pada waktu parenthesis
kukut di brothers lalu
Kanjeng Sunan.
Kami mengucapkan terima kasih atas segala bantuan yang telah Kanjeng Sunan berikan.
Dan saya juga mohon pamit karena saya akan kembali ke Kadipaten.
Mohon doa dan restunya dari Kanjeng Sunan.
Yakinlah kamu, setiap perbuatan baik itu pasti Allah akan memberi pertolongan.
Kalijogo, tetaplah melakukan istiqomah dalam melakukan syiar, apa pun yang terjadi.
Pastilah di luar sana, syiar akan lebih hebat daripada di sini.
Serahkan saja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jika kita percaya akan kekuasaan Allah, segala urusan yang berat akan menjadi ringan.
Baik, Kanjeng Sunan.
Saya akan istiqomah di jalan dakwah ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
mau pulang lari
Iya, ndak apa-apa. Mereka teman-teman Tole.
Ale, nang endi kon le?
Itu makanan, itu makanan, Le.
Bayu, ada yang minta tolong.
Ah!

Sekarang dengerin Mbak Yu ya.
Ada paku di telinga orang gila itu.
Dia tidak mati.
Tidak kuat menahan sakit saat pakunya saya cabut.